Kita ke informasi lain, Partai Demokrat melaporkan Asia Sentinel ke Dewan Pers Senin pagi.
Laporan ini terkait pemberitaan media berbasis di Hong Kong itu yang dianggap menyudutkan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Pengaduan dilakukan berdasarkan berita yang ditulis editor John Bertelsen di laman asiasentinel.com.
Berita itu muncul pada 11 September 2018 pukul 5.30 waktu Indonesia Barat dan kemudian hilang dalam sehari.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan menyayangkan munculnya pemberitaan itu yang kemudian dikutip oleh sejumlah media nasional.
Partai Demokrat telah menelusuri jejak portal berita Asia Sentinel, namun tidak menemukan alamat redaksi.
Di situs resminya hanya mencantumkan alamat email bagi pembaca.
Diketahui berita itu menyimpulkan opini editor bahwa Bank Century merupakan milik SBY.
Dan dijadikan sebagai tempat pencucian uang senilai 177 triliun rupiah untuk menyuntikkan dana ke Partai Demokrat.
Namun berita itu tidak mencantumkan konfirmasi ataupun klarifikasi dari mana data tersebut didapatkan.
Menenggarai.
Jadi ini nggak lagi murni soal kebebasan pers.
Tapi kami harus tuntaskan dulu soal kebebasan persnya supaya fair ya kan.
Supaya mudah nanti membuka di mana penunggangan itu.
Karena itu tidak hanya media lokal tadi yang saya sebutkan.
Kalau Anda baca siaran pers saya.

Yang juga menyebarluaskan ini.
Tentu kami kejar.
Dalam konteks meminta pertanggungjawabannya.